Rapat Pimpinan Nasional 2018 Partai Demokrat hari kedua mengagendakan sesi mendengarkan aspirasi dari rakyat.
Rapimnas rencananya akan ditutup dengan sambutan dari Ketua Komando Tugas Bersama, Kogasma Agus Harimurti Yudhoyono.
Partai Demokrat menyebut pidato Agus akan memberikan kejutan kepada publik.
Hari kedua Rapimnas dibuka dengan mendengarkan aspirasi rakyat.
Sejumlah pemuka agama diberi kesempatan untuk menyampaikan harapan jalannya demokrasi dengan menjunjung tinggi toleransi dan keberagaman.
Sesuai tema sesi, Rakyat Beraspirasi, Demokrat Beri Solusi.
Para kader merespon aspirasi tokoh agama.
Terkait pidato Agus Harimurti, Partai Demokrat belum mengkonfirmasi apakah Rapimnas akan ditutup dengan deklarasi Capres dan Cawapres.

Agenda Rapat Pimpinan Nasional Rapimnas Partai Demokrat hari kedua adalah mendengarkan aspirasi beberapa kelompok masyarakat dari kelompok tenaga kesehatan, atlet, dan buruh.
Ada kampanye tersirat yang terucap dari Ketua DPD Demokrat Jawa Timur, Soekarwo.
Hal ini muncul dari celetukan Soekarwo atau yang akrab dipanggil Pakde Karwo.

Atas keluhan kaum buruh.
Bahkan Pakde Karwo tak segan mengajak kaum buruh untuk memilih Demokrat.

Udah. Selesai. Yang menyelesaikan ini adalah kekuasaan. Ya, tidak ada lagi. Setuju? Setuju. Ini perintahnya Pak SBY kepada saya. Jangan sampai demonstrasi.
Tidak ditemui oleh gubernur. Begitu. Perintahnya betul. Ya, itu. Ya, setelah saya temui, saya
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Fani, selamat sore.
Fani, selain tadi mungkin ada sesi mendengarkan curhat ataupun suara rakyat yang digelar oleh Partai Demokrat pada Rapimnas hari ini.
Adakah informasi lain terkait dengan sikap politik yang memang masih ditunggu-tunggu?
Terutama menjelang penutupan Rapimnas yang diagendakan pada hari ini.
Ya, selamat sore Yuda.
Kalau kita mengutip perkataan dari Wakil Sekjen DPP Partai Demokrat Didi Irawadi kemarin kepada awak media.
Akan ada surprise yang ada dalam pidato penutupan Rapimnas Partai Demokrat di Sentul International Convention Center atau SICC Sentul, Jawa Barat.
Yang rencananya akan dilaksanakan oleh atau dikatakan oleh Ketua Komando Satuan Tugas Bersama atau Kogasma Agus Harimurti Yudhoyono.
Pada pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Nanti. Nah, memang publik ini menunggu-nunggu.
Apakah memang dalam pidato penutupan di Rapimnas Partai Demokrat ini akan ada sebuah deklarasi?
Atau mungkin kode-kode keras terkait dengan ke arah mana sebenarnya Partai Demokrat ini akan berlabuh pada pemilu 2019.
Apakah memang ia akan atau Partai Demokrat ini akan memilih opsi untuk bergabung kepada parpol koalisi yang sudah mendeklarasikan diri untuk mendukung Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dalam pemilu 2019.
Atau ke opsi B.
Untuk membuat sebuah poros koalisi sendiri yang sampai dengan saat ini memang belum diketahui akan mengusung capres, cawapres atau akan mengusung memberikan sebuah cawapres kepada capres-capres dari poros koalisi yang lainnya, Yuda.
Dan untuk sedikit review sedikit, kita tarik ke belakang mengenai momen-momen apa saja yang juga bisa mengarahkan sebenarnya kepada interpretasi publik akibat adanya beberapa kata-kata bersayap.
Kemudian juga momen-momen menarik yang terjadi terutama dalam pidato pembukaan.
Yang dilakukan oleh Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yang juga merupakan Presiden Republik Indonesia ke-6 kemarin.
Serta dalam sambutan yang juga diberikan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di hari pertama Rapimnas Partai Demokrat kemarin.
Ini memang membuat sebuah interpretasi berbeda-beda di mata publik, khususnya karena memang persepsi masing-masing khususnya di warga ini sedikit berbeda-beda dalam menanggapi momen-momen menarik tersebut.
Kemudian juga simbol-simbol yang dirasa muncul akan memberikan sebuah.
Kode-kode ke arah mana Partai Demokrat ini akan berlabuh, Yuda.
Seperti perkataan dari Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono yang juga merupakan Ketua Umum Partai Demokrat kemarin.
Di mana ia menyatakan bahwa memang seharusnya Allah.
Yang pertama mengenai jika Allah mengizinkan Partai Demokrat akan berjuang bersama Bapak, dalam konteks ini adalah Sang Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Tentu Bapak sangat memahami bagaimana dulu saya menjalani pemerintahan.
Dalam simbol-simbol perkataan ini telah terasa bahwa memang Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono yang
Maksudnya saya Presiden Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono ini sedikit membandingkan mengenai bagaimana Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menjalankan pemerintahannya dibandingkan saat ia dulu menjadi Presiden Indonesia.
Dan ini juga terlihat dari acara Demokrasi Mendengar yang dilaksanakan pada hari kedua Rapimnas Demokrat pagi ini.
Di mana Partai Demokrat menyajikan sebuah sesi untuk mendengar.
Keluhan, kemudian juga aspirasi dari kelompok-kelompok masyarakat seperti dari komunitas bidan, komunitas atlet, dan juga komunitas buruh.
Tentang mengenai apa saja kekurangan-kekurangan, kemudian juga apa saja yang perlu ditambah dalam.
Untuk masa kepemimpinan presiden khususnya dalam jika ia terpilih menjadi presiden dalam pemilu 2019 mendatang, Yuda.
Kemudian juga kata-kata terkait dengan poros koalisi yang baik adalah seharusnya poros koalisi yang masing-masing partai politiknya memiliki sebuah mutual trust.
Alias jika memang akhirnya Partai Demokrat ini akan berlabuh dalam poros koalisi untuk mendukung Presiden Indonesia Joko Widodo.
Dalam periode keduanya untuk mencalonkan diri kedua kalinya dalam pemilu 2019, seharusnya ada sebuah keuntungan yang didapat oleh Partai Demokrat.
Jika tidak, maka Partai Demokrat tidak akan melabuhkan suaranya kepada Presiden Joko Widodo seperti itu, Yuda.
Kemudian juga kata-kata bersayap lainnya muncul dalam sambutan dari Presiden Joko Widodo, khususnya terkait dengan Joko Widodo sendiri menyatakan.
Bahwa ia adalah seorang Demokrat. Kalau Susilo Bambang Yudhoyono tambah satu, ia memiliki partai dengan nama Demokrat.
Ini membuat sebuah perbandingan bahwa memang untuk ucapan kata-kata quote sebuah Demokrat tersebut tidak hanya berarti kepada citra diri partai.
Tetapi juga harus dilaksanakan dalam bentuk tindakan. Ini menimbulkan memang persepsi berbeda-beda dari masyarakat yang menyatakan.
Atau menangkap apakah memang Joko Widodo ini menyindir bagaimana Susilo Bambang Yudhoyono mencatatkan atau juga.
Melakukan tugasnya baik sebagai Presiden Indonesia zaman ketika ia masih menjabat dulu atau saat ia menjabat sebagai Ketua Umum Partai Demokrat saat ini.
Kita kembali lagi mengenai pertanyaan publik apakah memang akan terjawab pada malam ini di Rapimnas hari kedua Partai Demokrat.
Atau dalam penutupan yang juga nantinya akan dilakukan oleh sang anak kandung atau putra pertama dari sang ketua umum.
Yakni Agus Harimurti Yudhoyono yang juga merupakan Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Demokrat untuk pemilu 2019 ini.
Kita tunggu saja seperti apa, Yuda.
Ya, Fani, menarik sekali.
terima kasih dengan analisa anda
Tapi saya juga mencoba untuk melihat apakah ini ada korelasi dengan elektabilitas Partai Demokrat yang dalam beberapa tahun terakhir menurun.
Karena banyak sekali kasus korupsi yang melibatkan anggota partai politik mereka.
Sehingga dengan menggunakan nama Jokowi bisa mendongkrak elektabilitas Partai Demokrat sendiri.
Bagaimana Anda melihat hal ini karena memang tidak secara eksplisit Partai Demokrat hingga saat ini pukul 17.
Menyatakan untuk berkoalisi ataupun mendukung.
Jokowi dua periode mendatang?
Betul sekali, Yuda.
Ini juga dinyatakan dalam sambutan atau sebenarnya pidato pembukaan dari Susilo Bambang Yudhoyono kemarin.
Di mana Partai Demokrat ini banyak sekali kader-kadernya dikatakanlah terkena atau terciduk dalam beberapa kasus.
Tidak hanya kasus korupsi tetapi juga kasus-kasus lainnya yang bisa mencoreng nama baik dari Partai Demokrat.
Yang sebenarnya sempat merajai kontestasi politik.

Beberapa pesta politik terakhir memang namanya cukup tenggelam.
Kader-kadernya tidak terlalu banyak merajai atau juga menjadi sorotan utama dari kontestasi politik.
Dan memang dinyatakan oleh Partai Demokrat sendiri ada beberapa cara khususnya untuk meningkatkan elektabilitas mereka kembali.
Either mereka akan bersumber atau melabuhkan suaranya kepada sosok calon potensial yang menurut mereka ini bisa.
Menjangkau suara dari sebagian besar warga di Indonesia.
Tidak hanya mereka yang memang mencintai.
Sosok ini yang dinilai sangat sangat bersih, kemudian juga minim dari kasus yang bisa mencoreng nama baik.
Atau mungkin akan memajukan nama baru yang dinilai oleh Partai Demokrat bisa juga menjadi saingan dari sosok calon.
Yang saat ini mendominasi suara atau elektabilitas dari pesta politik di pemilu 2019, Yuda.
Memang ada beberapa opsi yang akan atau menurut pengamat politik ini bisa dilakukan oleh Partai Demokrat.
Tapi memang untuk pilihan paling aman tentu saja akan melabuhkan.
Suara mereka kepada sosok atau calon yang sudah didukung oleh partai koalisi parpol.
Yang dirasa cukup besar suaranya, tidak hanya dalam Pileg 2018 tetapi juga dalam pemilu 2019 seperti itu.
Tetapi kalau misalnya kita juga bisa melihat kemudian juga membaca ada beberapa kasakusuk.
Ada suara internal dari Partai Demokrat sendiri. Sebenarnya memang kita melihat.
Nama Agus Harimurti Yudhoyono ini sudah dalam satu tahun terakhir begitu banyak dimajukan.
Sebagai wajah atau citra baru dari Partai Demokrat.
Yang sebelumnya memang kita tahu dikuasai oleh beberapa nama-nama yang sudah lama malang melintang.
Di dunia perpolitikan Indonesia dan saat ini Partai Demokrat ingin mengubah arah baru kepartaian mereka.
Kepada mereka yang dikatakan sebagai generasi muda dari parpol yang bernomor urut 14 dalam pemilu 2019 mendatang.
Ditambah lagi Presiden Joko Widodo memuji dalam berkali-kali kesempatan terkait dengan sosok dari Agus Harimurti Yudhoyono ini.
Dari pembicaraan entah dari personal maupun juga.
Pembicaraan secara politis bersama Agus Harimurti Yudhoyono atau yang biasa disapa dengan AHY ini.
Presiden Joko Widodo juga sempat kemarin membuat sebuah gerakan yang dinilai ini merupakan sebuah kode.
Bahwa memang Joko Widodo ini terlihat begitu simpatik dengan sosok AHY ini.
Dengan mengajak AHY atau sang putra dari Ketua Umum Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk memukul gong bersama dalam pembukaan Rapimnas Partai Demokrat.
Sekali lagi Yuda, masih banyak yang bisa terjadi dalam 2 hari.
Rapimnas Partai Demokrat ini kita tunggu saja seperti apa kelanjutannya, Yuda.
Terima kasih Fani Maniar untuk informasi yang sangat komprehensif.
Dan kami menunggu kode-kode itu menjadi sesuatu yang realistis dalam waktu dekat.
Selamat bertugas kembali, Fani Maniar.